Oke, baik Bapak Ibu sekalian, harap tenang, harap tenang, baik, harap tenang. Masih semangat? Masih. Oke, tadi Bapak Ibu sekalian, tadi rekan saya Aryo masih memegang satu pertanyaan terakhir. Masih.
Kita sudah masuk di segmen 5, ada satu pertanyaan terakhir yang akan dijawab oleh semua kandidat.
Ini amplop untuk kandidat nomor urut 1.
Pertanyaan untuk kandidat nomor urut 1.
Tentang budaya dan pariwisata.
Bagaimana pandangan pasangan calon tentang kebudayaan dalam konteks pembangunan manusia Jawa Barat?
Dan strategi apa yang akan dilakukan?
Kami persilakan kandidat nomor urut 1 untuk menjawab.
Waktu Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
Kebudayaan adalah nilai hidup.
Dia menjadi identitas siapa kita.
Ingat Jepang, ingat orang-orang yang rajin.
Ingat Indonesia, ingat Jawa Barat.
Itu yang harus kita definisikan.
Jadi kebudayaan bukan hanya urusan kesenian.
Itu ekspresi dari kebudayaan.
Kebudayaan adalah nilai hidup.
Ujung-ujungnya adalah peradaban ya di masa depan.
Oleh karena itu, pasangan Rindu berkomitmen.
Membangun kebudayaan melalui kepemimpinan.
Kepemimpinan terbaik adalah kepemimpinan dengan keteladanan.
Maka gubernurnya, cawagubnya harus nyunda.
Gubernurnya, cawagubnya harus kompetitif.
Bisa bahasa Inggris, bisa negosiasi, tidak diintimidasi dan lain sebagainya.
Program-program ke dalamnya itu yang akan kita jabarkan.
Dalam politik, orang Sunda tidak boleh lagi kebudayaan yang mangga tipayun.
Justru harus di depan.
Dalam sistem ekonomi kita harus kompetitif.
Belajar dengan bangsa-bangsa lain yang lebih maju.
Dalam bidang ekspresi, pusat-pusat budaya harus ditumbuhkan.
Rebo Nyunda, Kamis Bahasa Inggris, dan lain sebagainya.
Dalam ekspresi-ekspresi itulah kebudayaan akan tumbuh.
Sehingga kita melahirkan sebuah bangsa, sebuah budaya yang juara.
Itulah kenapa visi misi kita adalah Jabar juara lahir batin.
Di dalamnya ada aspek religiusitas.
Ada bangsa maju tapi tidak religius.
Korea maju tapi tingkat bunuh dirinya tinggi.
Amerika maju tapi hobi nembak-nembakin orang kalau stres.
Jawa Barat harus kompetitif, berbudaya, dan religius.
Itulah strategi kebudayaan.
Pasangan rindu nomor 1.
Atas jawaban tersebut silakan ditanggapi kandidat nomor urut 2.
Waktu menanggapi Anda 1 menit.
30 detik dimulai saat.
Baik, terima kasih. Saya akan lebih mempertajam lagi.
Budaya Jawa Barat itu harus kita pertahankan.
Tetapi juga harus kita kembangkan.
Kita harus punya identitas.
Karena apa? Budaya Indonesia ada kompilasi dari seluruh budaya.
Di daerah-daerah itu.
Apa yang harus kita lakukan dengan budaya?
Harus memberikan ruang yang baik.
Kepada para aktivis budayawan dan seniman.
Mereka harus hidup di Tatar Sunda dengan baik.
Dan tidak boleh menjadi asing.
Budaya Sunda juga harus menjadi bemper.
Menjadi benteng dari budaya asing yang tidak cocok dengan budaya Indonesia.
Kemudian masalah budaya juga.
Budaya juga harus mampu selaras dengan alam.
Karena budaya juga harus mampu selaras dengan ekonomi.
Dan budaya pun juga harus selaras dengan agama.
Juga budaya pun juga harus membangun nasionalisme.
Jangan sampai membangun primordialisme.
Sehingga kami punya jargon.
Budaya yang beragama.
Agama yang berbudaya.
Dan budaya pun juga harus mampu meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Apalagi Jawa Barat itu.
Waktu Anda habis.
Silakan kembali ke tempat duduk Anda.
Silakan ditanggapi kandidat nomor urut 3, waktu Anda 1 menit 30 detik dimulai saat Anda berbicara.
Kalau kita berbicara kebudayaan,
Budaya dan peradaban.
Itu tidak bisa dipisahkan.
Budaya adalah nilai-nilai yang ada di dalam daerah Sunda ini.
Ini adalah budaya-budaya yang ada di tanah Sunda.
Tapi budaya ini harus bisa mempengaruhi peradaban modern.
Di mana masyarakat Sunda harus lebih maju.
Hari ini peradaban kita sudah masuk ke peradaban digital.
Saudara-saudaraku sekalian.
Karena budaya Sunda yang begitu mengagungkan keluhuran budi.
Ini sangat diperlukan.
Untuk menjaga kemaslahatan, menjaga kejujuran, keadilan, dan kebenaran.
Di dalam wilayah Jawa Barat.
Jadi intinya budaya kita adalah memelihara ketakwaan, memelihara kejujuran, kebenaran, dan sopan santun serta jujur.
Saya kira ini konteks yang harus kita pertahankan.
Untuk itu saya kira bahagia dengan kebudayaan.
Tapi dengan kebudayaan juga kita harus bisa sejahtera.
Masuk kepada tantangan-tantangan global.
Peradaban baru global sangat bisa menghantui rusaknya kebiasaan kebudayaan anak-anak kita.
Untuk itu, hati-hati dengan peradaban-peradaban baru.
Dengan digital dan lain-lainnya.
Di samping teknologi yang maju.
Para orang tua semua harus ikut mengawasi anak-anaknya.
Dalam mengawasi peradaban modern.
Dan instruksi daripada para wisata-pariwisata dengan budaya-budaya luar negeri.
Yang meruntuhkan kebudayaan nasional.
Anda habis.
Berikutnya giliran kandidat nomor urut 4.
Silakan menanggapi, waktu Anda 1 menit 30 detik.
Jadi berbicara pariwisata terlalu jauh.
Tanpa melihat kondisi saat ini di Jawa Barat.
Kenapa Jawa Barat belum ditentukan sebagai destinasi pariwisata di Indonesia?
Karena syarat kepariwisataan harus ada unsur 3A.
Ya, Kang Emil ya.
Jawa Barat baru punya bandara.
Karena itulah tidak bisa ditentukan sebagai destinasi wisata.
Jawa Barat masuk dalam destinasi Jakarta.
Karena aksesibilitas yang belum memadai.
Konektivitas antar daerah satu dengan daerah lain belum juga tercipta.
Itu yang pertama.
Alam Jawa Barat dan juga budaya Jawa Barat sangat atraktif.
Cukup memadai amenitas.
Dan ruh dari kepariwisataan adalah budaya.
Gunung di mana-mana ada.
Laut di mana-mana ada.
Pantai di mana-mana ada.
Sungai di mana-mana ada.
Hutan di mana pun ada di belahan bumi ini.
Yang membedakan pantai, laut, sungai, hutan, dan gunung adalah kebudayaannya.
Karena itulah budaya menjadi ruh kepariwisataan.
Dan kita memiliki itu Jawa Barat.
Hanya tadi 3A tadi.
1A ini yang belum memadai. Baik.
Waktu Anda habis.
Dan berikutnya kita dengarkan pendalaman yang akan diberikan oleh
Menarik ya berbicara budaya.
Tadi pasangan calon satu sudah bagus.
Budaya tidak dalam arti sempit.
Bukan hanya kesenian.
Nah, sementara ini kan masyarakat masih banyak berbicara budaya itu hanya
Padahal tadi menyangkut.
Bahwa budaya dalam arti luas itu menyangkut peradaban.
Menyangkut masalah cara kerja.
Termasuk pendidikan dan teknologi.
Ya, bagi Jawa Barat ini sebetulnya sangat.
Menghadapi era globalisasi ini.
Penduduk Jawa Barat yang begitu.
Provinsi yang paling besar penduduknya.
Budayanya pun kaya.
Dalam pengertian tadi budaya arti sempit seni.
Budaya ini bisa disinkronkan dengan
Potensi pariwisata.
Bisa disinkronkan dengan agama.
Sehingga budaya tidak bertentangan dengan agama.
Bisa disinkronkan dengan pendidikan.
Untuk mengembangkan budaya.
Dalam arti budaya peradaban.
Perlu ditopang oleh pendidikan.
Dan yang akhirnya akan mempengaruhi.
Nah, oleh sebab itu.
Saya ingin bertanya.
Yang akan dibuat.
Kalau Bapak nanti terpilih.
Di Jawa Barat ini.
Kebijakan itu sinkron dengan pariwisata.
Dan bisa meningkatkan pendapatan.
Juga langkah konkretnya seperti apa?
Yang bisa di.
Atau bisa direspon.
Dirasakan oleh masyarakat itu sendiri.
Silakan kandidat nomor urut 1.
Menanggapi pendalaman dari panelis.
Waktu Anda 3 menit.
Dimulai saat Anda berbicara.
Tadi saya sampaikan.
Bahwa ujung dari budaya.
Ini orang Jawa Barat.
Mau disebut apa?
Memberikan kata kunci.
Sagala rupana positif.
Bisa berekspresi kesenian.
Dan lain sebagainya.
Oleh karena itu.
Kalau ditanya dalam konteks pendidikan,
Pasangan rindu ini.
Jualannya salah satunya pengalaman.
Kami di Bandung.
Yang diapresiasi pemerintah pusat.
Namanya pendidikan karakter.
Namanya Bandung Masagi.
Di luar kurikulum yang ada.
Kami tambahi cinta agama.
Kami tambahi cinta lingkungan.
Kami tambahi bela negara.
Ya.
Warga Jawa Barat ini.
dia bisa berkesenian
dia bisa berkesenian
dia bisa berkesenian
Warga Jawa Barat ini.
Dia bisa berkesenian.
Warga Jawa Barat ini.
Dia cinta kebersihan.
Citarum harus betul-betul lestari dan seterusnya.
Itu sudah masuk kurikulum, Pak.
Jadi kalau saya jadi gubernur bersama Pak UU,
Konsep yang diapresiasi yang namanya Bandung Masagi tinggal rubah nama.
Menjadi Jabar Masagi, kira-kira begitu.
Hanya nama lah.
Nama bisa dicari.
Sehingga melahirkan tadi kualitas yang keren.
Kualitas yang luar biasa.
Pemimpin Jawa Barat juga harus

Bagaimana dia bisa memimpin rakyatnya kalau tidak bisa berbahasa budayanya seperti itu.
Yang kedua juga adalah pariwisata.
Pariwisata ini tambahan, Pak.
Diperlukan jika ada urgensi ekonomi.
Bagi mereka yang tidak ada urgensi ekonomi, tidak perlu pariwisata.
Apakah Kampung Naga perlu pariwisata?
Menurut Kampung Naga tidak perlu.
Inilah sistem nilai kami.
Tapi turis-turis pengen tahu.
Jadi membangun pariwisata itu yang dicari adalah orisinalitas.
Budayanya yang nggak ada di Jakarta.
Pemandangannya yang nggak ada di Jakarta atau di Singapura dan seterusnya.
Nah, pariwisata adalah program kita di Pasangan Rindu.
Saya akan membuat satu kota kabupaten, satu destinasi baru.
Alasan pariwisatalah yang akan membuat kami ngaspal jalan ke lokasi itu.
Membuat alasan kami membangun terminal bis.
Membuka namanya lapangan-lapangan terbang baru dan seterusnya.
Itu tugas dari kami setelah menentukan destinasi.
Satu desa kecil di Kuningan, cuman mencas 10.000 buat orang selfie, Pak.
Setahun desa itu mendapat penghasilan 1,5 miliar.
Jadi pariwisata itu tidak selalu hal yang besar seperti Nusa Dua.
Tapi kecil-kecil ya.
Nah, itulah konsepnya.
Pendidikan, pariwisata, nilai hidup, budaya, kepemimpinan.
Itulah visi dari pasangan Rindu nomor 1.

Pertanyaan semua sudah selesai dijawab dan sudah diberikan pendalaman oleh para perumus.
Masih ada segmen selanjutnya di mana para kandidat akan memberikan closing statement.
Dan satu kata baik tentang paslon lainnya.
Tetaplah bersama.